Kami baru mendapat informasi sebuah kecelakaan lalu lintas terjadi di Cimahi, Jawa Barat.
Sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Kecelakaan melibatkan sebuah bus Parahyangan, dua mobil dan dua sepeda motor dan menewaskan 6 orang.
Untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq, yang berada di Cimahi.
Mari kita sapa bersama-sama.
Selamat malam Zai, bagaimana kondisi terkini?
Seputar kecelakaan yang di mana informasinya baru saja kita terima, bisa tolong diupdate?
Baik, terima kasih Olivia, selamat malam.
Saat ini masih berlangsung penanganan terhadap bangkai kendaraan.
Yakni sebuah satu unit bus PO Parahyangan.
Bernomor polisi T7035DL yang sebelumnya melaju dari arah Cisarua atau Lembang menuju ke kota Cimahi.
Di mana di Jalan Kolonel Masturi, kilometer 4 di Kelurahan Cipageran, Kecamatan Cimahi Utara, Kota Cimahi.
Sekitar pukul 15.30, bus yang berpenumpang 57 orang itu melaju dengan kecepatan tinggi.
Langsung menabrak sebuah pembatas rumah, kemudian langsung menghantam kios bengkel.
Maksud kami, dan kemudian bus tersebut oleng ke kiri.
Setelah itu langsung terguling.
Menghantam dua kendaraan, yakni kendaraan minibus yang melaju dari arah kota Cimahi.
Menuju ke Cisarua, Kabupaten Bandung Barat.
Tak hanya itu, juga menghantam dua unit sepeda motor.
Dan sejak pukul 5 sore tadi memang saat masih berlangsung evakuasi terhadap bangkai kendaraan.
Semua bangkai kendaraan masih berada di sini, namun belum diketahui apa sebenarnya penyebab pasti kecelakaan hebat ini terjadi.

Yang meninggal dunia, satu di antaranya merupakan balita.
Dan ada 34 korban yang mengalami luka-luka baik ringan maupun berat.
Keseluruhannya ini berada di Rumah Sakit Cibabat, Kota Cimahi.
Dan informasi yang saya terima juga nantinya untuk korban yang meninggal akan dapat santunan dari Jasa Raharja.

Dan untuk korban yang mengalami luka-luka maksimal akan mendapat bantuan 10 juta rupiah.
Dan saat ini seluruh korban yang luka-luka akan ditanggung biaya kesehatannya oleh pihak Jasa Raharja.
Olive, seperti Anda yang bisa lihat di belakang saya ini, banyak warga yang menyaksikan penanganan terhadap bus PO Parahyangan ini.
Dan saya juga masih belum.
Menerima informasi apakah penumpang yang berjumlah 57 orang yang berada di dalam bus PO Parahyangan sendiri adalah semuanya keluarga, relasi atau komunitas lain.
Ini menurut informasi yang saya tanyakan ke beberapa petugas, petugas sendiri masih fokus untuk menangani kecelakaan ini.
Kemudian untuk mendata ahli waris korban, selain itu juga saat ini masih terus dilakukan penarikan bus PO Parahyangan.
Baik, Zayul Kak, mungkin sementara informasi yang sudah kami terima sudah cukup.
Kita akan berusaha untuk menghubungi Anda kembali mungkin setelah ada informasi lebih lanjut terkait hal ini.
Terima kasih laporannya, Zayul Kak.
Melaporkan langsung dari Jawa Barat, Cimahi.